Kita beralih ke kabar perkotaan.
Salah satu program inovasi pemerintah Kota Surabaya.
Untuk mempermudah pelayanan kesehatan warga.
Di tahun keduanya ini nampaknya kemudahan yang dijanjikan.
Belum sepenuhnya bisa dimanfaatkan warga.
Masih banyak warga yang belum familiar dengan program ini.
Sehingga antrian panjang belum bisa tertangani dengan sempurna.
Tingginya mobilitas di kota Surabaya akibat urbanisasi.
Membuat permintaan layanan kesehatan bertambah.
Namun pelayanan kesehatan mudah dan cepat di ibu kota Jawa Timur.
Kini bisa tercapai berkat e-health.
Lewat layanan ini, pasien tidak perlu mengurus administrasi saat akan berobat.
Layanan kesehatan masyarakat Surabaya bisa dilakukan di mana saja.
Anda cukup mengakses yaitu ehealth.surabaya.go.id.
Ada tiga bahasa yang disediakan, yaitu Indonesia, Jawa, atau Madura.
Dan Anda bisa memilih di rumah sakit ataupun puskesmas yang Anda tuju di Surabaya.
Dan ketika itu, ketika sudah memilih rumah sakit atau puskesmas yang dituju,
Anda bisa mengisikan apakah Anda orang Surabaya ataukah non Surabaya.
Dan Anda diminta untuk memilih yaitu poli atau klinik yang dituju.
Ketika sudah memilih poli atau klinik yang tujuh,
Anda bisa langsung mengisikan data diri Anda.
Seperti halnya nama, alamat lengkap, dan juga tempat tanggal lahir.
Ketika sudah dilakukan verifikasi data,
Anda akan diminta untuk memilih jadwal yang sesuai dengan keinginan Anda.
Ketika jadwal sudah sesuai dengan permintaan Anda,
Anda langsung akan mendapat yaitu nomor antrian.
Yang bisa langsung Anda tujukan ke poli atau klinik yang dituju.
Hingga kini sudah ada 2 rumah sakit dan 64 puskesmas.
Di bawah naungan Pemkot Surabaya yang terintegrasi dengan e-health.
Untuk sementara ini saya sudah melihat di Rumah Sakit Soewandhie ya.
Itu untuk antrian sudah bisa teratasi ya.
Kemudian untuk rujukan juga di mana pasien.
Dipermudah untuk tidak lagi ngambil nomor antrian.
Tetapi mereka langsung begitu mendaftar lewat e-health.
Mereka bisa langsung duduk di poli.
Tapi antrian belum sepenuhnya hilang.
Seperti di Rumah Sakit Soewandhie, karena pasien belum familiar dengan e-health.
Tidak pakai, Bu. Karena kita belum tahu.
Belum tahu atau belum mendengar sosialisasi bagaimana cara mudah untuk lewat itu lagi.
Sementara ada pula yang mengeluh karena sistem e-health sering kali bermasalah.
Akibatnya di Rumah Sakit Soewandhie ini, rata-rata pengguna online e-health
Hanya sekitar 100 orang per hari.
Padahal total pasien mencapai sekitar 1.000 orang.
Kadang rewel, Mbak, online-nya. Ya mungkin karena sibuk atau apa.
Optimalisasi layanan e-health terus dikembangkan pemerintah Kota Surabaya.
Mereka akan menambah rumah sakit yang masuk jaringan e-health.
Termasuk rumah sakit yang dikelola.
itu lelah pemerintah provinsi dan swasta